Sementara itu, keberadaan tersangka kasus suap Komisioner KPU Harun Masiku masih belum diketahui pasti.
Kapolri berkomitmen akan membantu KPK dalam proses penyelidikan dan menangkap tersangka.
Setelah 20 hari ditetapkan sebagai tersangka, Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis belum dapat pastikan.
Tenggat waktu pencarian dan penangkapan Harun Masiku.
Harun Masiku adalah salah satu dari empat tersangka yang ditetapkan KPK.
Atas kasus dugaan suap terhadap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Dalam pergantian antar waktu pemilihan anggota DPRD Sumatera Selatan.
KPK telah menetapkan politikus PDI Perjuangan itu sebagai tersangka sejak 9 Januari 2018.
Kami juga sudah terima surat dari teman-teman KPK.
Saya sudah minta juga Kabareskrim untuk memberikan bantuan penyelidikan terhadap tersangka HM.
Kita sudah dapat suratnya dan itu akan kita bantu penuh.